Beralih ke Cirebon, di mana luapan Sungai Ciberes telah merendam ratusan rumah di dua desa di Cirebon, Jawa Barat.
Ketinggian air itu hingga mencapai 1 meter.
Banjir bahkan mengganggu sebuah acara pernikahan.
Meski terendam banjir, acara tetap berlangsung.
Desa Gebang dan Desa Gebang Udik, Kecamatan Gebang, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat terendam banjir.
Air mulai masuk ke permukiman penduduk sejak Rabu pagi.
Di beberapa lokasi, ketinggian banjir mencapai 1 meter.
Banjir juga merendam sebuah acara pernikahan warga.
Namun acara tetap berlangsung meski di tengah banjir.
Sejumlah perahu nelayan yang berada di tepi.
Sungai muara sungai ini pun terangkat akibat naiknya debit air dan bergeser ke permukiman warga.
Meski banjir cenderung naik, namun warga masih bertahan di rumah masing-masing.
Sementara itu, banjir yang merendam di sejumlah desa lainnya.
Di tiga kecamatan pada Selasa malam, pada Rabu pagi sudah surut.